Kita beralih ke informasi lainnya. Kebakaran melanda sebuah gudang furnitur di Jalan Raya Daan Mogot, Cengkareng, Jakarta Barat pada Rabu malam.
Kebakaran sempat memicu munculnya beberapa kali ledakan.
Banyaknya material di dalam gudang yang mudah terbakar seperti kayu dan zat kimia.
Petugas Suku Dinas Pemadam Kebakaran Jakarta Barat yang tiba di lokasi berupaya memadamkan api.
Guna mencegah terjadinya perambatan ke permukiman warga yang tepat berada di belakang gudang.
Menurut saksi mata, kebakaran terjadi saat aktivitas di gudang baru berhenti beroperasi.
Saat kejadian, asap pekat tiba-tiba muncul dari bagian belakang gudang hingga akhirnya merambat dan membesar.
Belum diketahui pasti penyebab terjadinya peristiwa kebakaran ini.
Namun, diduga api berasal dari korsleting listrik.
Ini kondisinya ada anak dalam lagi.

Dari belakang ada asap kecil, langsung meluap.
Itu saya nanya ke sebelah, ada apa di belakang, ada penabur apa enggak?
Waduh, nggak tahu, Pak. Ada yang lihat ke atas.
Itu mobil-mobil semua saya keluarkan semua, alhamdulillah mobil langsung aman semua.